Selamat siang, Anda menyaksikan Breaking News.
Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kasus kematian Wayan Mirna.
Dengan terdakwa Jessica kembali dilanjutkan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat hari ini.
Agenda sidang mendengarkan.
Keterangan ahli dari penasihat hukum.
Yang meringankan terdakwa.
Jadi pada sidang Senin 5 September lalu,
Tim penasihat hukum terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Mendatangkan seorang ahli patologi forensik.
Dari Australia, Beng Beng Ong.
Dalam keterangannya, Beng Beng Ong.
Menyatakan penyebab kematian Mirna.
Tidak bisa dipastikan karena.
Tidak ada proses autopsi.
Karena jika benar tewas akibat sianida,
Terdapat sisa sianida di cairan lambung Mirna.
Hari ini sidang kembali mendengarkan.
Keterangan saksi yang meringankan Jessica.
Mirna tewas setelah menyeruput.
Dipesan oleh Jessica. Jessica menjadi
Terdakwa tunggal dalam kasus kematian Mirna.
Teman kuliah Mirna di Australia ini.
Didakwa sebagai penabur sianida.
Ke dalam kopi Mirna. Jessica terancam.
Pasal 340 KUHP tentang
Pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman.
Penjara seumur hidup.
Menjelang sidang yang
Tengah berlangsung hari ini.
Ayah Mirna sempat memberi tanggapan.
Seputar bukti keberadaan sianida.
Di jenazah Mirna, bukti berupa bercak.
Korban setelah meninggal diperlihatkan.
Oleh ayah Mirna. Sementara itu,
Kuasa hukum Jessica Otto Hasibuan.
Menganggap hasil negatif keberadaan sianida.
Di lambung jenazah merupakan bukti.
Yang paling primer.
Kemarin tuh saya dapat.
Yang dicari itu ketemu.
Ternyata. Jadi sesudah.
Ini dari Dharmais.
Yang putih nih, baru datang nih.
Yang kanan ini baru datang.
Ini di Dharmais.
Sebelum dimandikan ternyata.
Kenapa mesti dibedah semua?
Kalau barang ini sudah kelihatan.
Bahwa ini racun diminum Mirna kan gitu.
Sampai situ cukup.
Masa mau dihancur-hancurin anak saya, ya nggak rela lah.
Anak saya kasihan. Begini.
Kasus ini ada karena ada sianida.
Kalau tidak ada sianida berarti kan.
Tidak ada kasus.
Jadi sekarang kita sudah
Ternyata dapat bukti yang paling prima.
Bahwa di dalam
Tubuh korban itu.
Mirna, diambil cairannya.
Dari lambungnya dalam waktu 7.
Menit setelah meninggal.
Ternyata hasilnya negatif.
Nah, kalau sudah negatif berarti kan.
Sudah nggak mungkin lagi ada positif kan gitu.